Kita ke informasi lain, kisah inspiratif ini patut dicontoh seorang siswi sekolah dasar di Probolinggo.
Dengan keterbatasan fisik, masih semangat untuk belajar demi meraih cita-citanya. Iya, dan
iya dan berikut kami hadirkan informasi yang juga merupakan potret kartini masakit
Potret Kartini tangguh masa kini. Di sepucuk kertas putih, Nur Alifa mengirim surat ke Presiden Joko Widodo.
Ia ingin bertemu.
Langsung untuk mengucapkan terima kasih.
Kepala Sekolah SDIT Al Amri mengakui Nur Alifa termasuk siswa yang baik dan rajin.
Meski memiliki keterbatasan fisik, namun semangat bersekolahnya tinggi untuk meraih cita-citanya.
Semoga permintaan dalam suratnya bisa dikabulkan.